Indonesia masih menjadi negara dengan tingkat konsumsi rokok tinggi di dunia.
Selain adanya kelonggaran peraturan pembelian rokok Indonesia.
Menerapkan tarif cukai yang sangat rendah dibandingkan dengan negara-negara lain.
Tidak heran maka harga juga lebih murah ya di Indonesia.
Indonesia ternyata juga belum meratifikasi FCTC.
Sebuah perjanjian internasional untuk melindungi generasi sekarang.
Generasi saat ini dari bahaya rokok?
Dilema apa sesungguhnya yang sedang dialami pemerintah terkait rokok?
Kami urai persoalannya untuk Anda.
Rokok masih dianggap berbahaya bagi penduduk usia produktif.
Beberapa akademisi menganggap hal ini karena inkonsistensi pemerintah.
Mengatasi bahaya merokok di usia produktif.
Khususnya di kalangan berpendapatan menengah ke bawah.
Pemerintah Indonesia juga belum meratifikasi FCTC.
Ini adalah perjanjian internasional untuk melindungi generasi sekarang.
Dari efek buruk tembakau.
Bagaimana menjelaskan bahwa lima
Partai fraksi di dalam DPR sepakat untuk mengeluarkan RUU pertembakauan.
Yang secara resmi menghalalkan nikotin tabakem sebagai warisan budaya.
Itu common sense berkata ini tidak rasional.
Itu berarti iklim politik di sini itu tidaklah rasional.
Masih digenggam oleh kepentingan-kepentingan jangka pendek.
Padahal bila diratifikasi,
FCTC memiliki dampak cukup signifikan terhadap pendapatan negara.
Karena negara harus menaikkan cukai tembakau sebagai salah satu mekanisme.
Untuk menekan tingkat konsumsi tembakau.
Dengan cukai rokok ditetapkan di angka Rp495 per batangnya.
Dan target produksi rokok yang telah ditetapkan oleh Kementerian Perindustrian.
Berada di angka 348 miliar batang rokok setiap tahunnya.
Maka pendapatan negara dari cukai rokok.

Apabila pemerintah menaikkan cukai rokok sebagaimana diatur di bawah FCTC.
Yang sayangnya belum diratifikasi oleh Dewan Perwakilan Rakyat.
Maka sebenarnya defisit anggaran belanja negara dapat dipersempit.
Tanpa harus menggunakan solusi reaktif yang belum teruji efektivitasnya.
Seperti tax amnesty atau pengampunan pajak.
Kepala Bidang Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan Suahasil Nazara mengaku
Cukai tembakau dapat menekan konsumsi tembakau di Indonesia.
Namun, hal ini bukan satu-satunya cara untuk menekan angka konsumsi rokok.
Dan itu juga melakukan review terhadap pelaksanaan undang-undang cukai yang berlaku sekarang.
Jadi ini moga-moga kami bisa disupport, teman-teman saya di BKF bisa disupport juga dengan studi-studi yang
Terus dilakukan, terutama studi-studi yang terkait dengan economic impact dan industrial impact dari pengendalian tembakau.
Namun kenaikan ini masih tergolong rendah jika dibandingkan dengan kebijakan negara-negara tetangga Indonesia.
Deputi Bidang Ekonomi Kesehatan Kementerian Kesehatan Donald Pardede mengatakan,
Pemerintah sudah berupaya meminimalisir jumlah perokok dan dampak negatif merokok.
Caranya, melalui sejumlah inisiatif seperti penerbitan larangan untuk merokok di sejumlah tempat umum.
Dan penayangan gambar rokok di media massa.
Kementerian Kesehatan ikut berjuang untuk mendorong itu.
Kemudian dalam framework global gitu, Kementerian Kesehatan juga ikut untuk mendorong aksesi FCTC misalnya seperti itu.
Pemerintah sebenarnya memiliki opsi yang cukup jelas.
Menaikkan cukai rokok yang dapat digunakan untuk memperbaiki kualitas hidup rakyat.
Namun pertanyaan yang tersisa adalah
Apakah pemerintah kita berani untuk bertindak tegas terhadap pengusaha rokok?
Demi kepentingan masyarakat banyak?
Rama Aryadi, Jakarta.